Publik bertanya-tanya sidang vonis kasus KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan Sugiharto menghilangkan banyak nama.
Terutama nama-nama anggota DPR termasuk Setia Novanto.
Padahal dalam tuntutan sebelumnya nama-nama tersebut muncul terus-menerus.
KPK pun mengajukan banding.
KPK memutuskan untuk mengajukan banding atas vonis kasus korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Yang dibacakan 20 Juli lalu.
KPK beralasan langkah tersebut diambil sebab beberapa fakta tidak dijadikan pertimbangan oleh hakim.
Banyak nama yang hilang dalam vonis perkara tersebut.
Dari 38 nama yang sebelumnya muncul dalam tuntutan jaksa, hanya tersisa 19 nama yang disebut dalam vonis hakim.
Nama yang hilang itu adalah anggota DPR atau mantan anggota DPR.
Dari sebelumnya ada 13 nama anggota DPR, hanya 3 anggota DPR yang termasuk dalam vonis yang dibacakan.
Nama Ketua DPR Setya Novanto pun yang sudah berstatus sebagai tersangka.
Dalam putusan tersebut.
Kalau vonisnya dibaca, sebenarnya namanya tidak hilang ya.
Peran-peran dari sejumlah pihak juga disebutkan di sana.
Tapi memang ada beberapa fakta-fakta sidang yang menurut penuntut umum KPK itu belum dipertimbangkan oleh hakim.
Sehingga kami memilih untuk mengajukan banding untuk Irman dan Sugiharto.
Jadi kita harap nanti di proses selanjutnya.
Hakim bisa melihat lebih utuh karena itu penting untuk upaya atau langkah signifikan membongkar kasus KTP elektronik ini.
Sementara itu pihak kuasa hukum Setya Novanto meyakinkan berdasarkan fakta persidangan Setya Novanto tidak terlibat dalam kasus korupsi ini.
Kalau misalnya kami boleh mengingatkan, dalam putusan terpidana Irman dan Sugianto yang lalu,
Juga majelis hakim memutuskan bahwa tidak ada aliran dana.
Ke Bapak Setya Novanto sama sekali. Dari fakta persidangan tersebut.
Ini memperjelas bahwa posisi ketua umum kami, Bapak Setya Novanto, memang tidak terlibat dalam kasus IKTP tersebut.
Hilangnya sejumlah nama dalam vonis majelis hakim pada kasus korupsi KTP elektronik pun menimbulkan dugaan adanya pelanggaran yang dilakukan hakim.
Komisi Yudisial tengah mengkaji dugaan tersebut dan segera membentuk tim investigasi.
Seluruh materi persidangan dalam memeriksa mengadili.
Maupun memutuskan sebuah perkara sejatinya menjadi otoritas hakim.
Namun terkait kasus korupsi yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah sudah menyedot perhatian publik dan patut dicurigai adanya dugaan pelanggaran etik.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Ya, hilangnya sejumlah nama yang sudah disebutkan di persidangan kasus korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Irman dan Sugiharto saat itu.
Turut mengundang perhatian Komisi Yudisial.
Dan Komisi Yudisial pun tidak ketinggalan, KPK kini menempuh jalur banding atas vonis Irman dan Sugiharto tersebut.
Lalu sebenarnya bagaimana posisi nama seseorang yang sudah disebutkan di tuntutan jaksa dibandingkan dengan posisinya kala pembacaan vonis?
Untuk mendiskusikannya malam hari ini sudah ada Joko Sasmito yang merupakan anggota Komisi Yudisial Republik Indonesia.
Selamat malam, Pak Joko.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kemudian ada Asep Iwan Iriawan, analis hukum pidana Universitas Padjadjaran.
Dan juga ada Donald Faris yang merupakan peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Selamat malam, Bang Donald.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin langsung ke Komisi Yudisial terlebih dahulu.
Memang ada banyak datang ya kekhawatiran sejumlah pihak begitu ke Komisi Yudisial terkait dengan putusan vonis.
Beberapa pihak tidak menyoroti tentang bobot vonis terhadap Irman dan Sugiharto.
Tetapi fakta hukum yang tidak masuk dalam pertimbangan majelis hakim disebutkan ada beberapa nama yang kemudian hilang.
Apakah apa langkah dari KY ketika melihat hal ini? Apakah membentuk tim investigasi begitu?
Ya, terima kasih, selamat malam.
Terkait dengan masalah sidang kasus ektp, sebenarnya kalau dari pihak KY jauh-jauh sebelumnya memang sudah melakukan pemantauan gitu ya.
Jadi KY sebenarnya.
Jadi KY kadang-kadang pemantauan itu bisa karena diminta.
Kadang juga bisa karena kasus-kasus yang mendapat perhatian masyarakat tanpa diminta.
KY sudah melakukan pemantauan.
Nah, terkait dengan kasus.
Itu normatifnya Pak ya?
Di beberapa persidangan pasti seperti itu kan?
Oke, tapi ketika ada yang beberapa pihak yang datang misalnya atau menyerukan KY untuk segera mengawasi lebih detail mungkin.
Mempelajari lebih detail tentang persidangan, terutama ketika pembacaan vonis dalam kasus IKTP dengan terdakwa Irman dan Sugiharto saat itu bagaimana?
Kalau terkait dengan tugas.
Dan fungsi kewenangan KY kaitannya dengan masalah pembacaan putusan dan sebagainya.
Ky dalam arti melakukan pemantauan itu kan mengambil untuk perekaman ya.
Artinya ini untuk persiapan KY sendiri dalam arti kalau di suatu saat nanti ada katakanlah dugaan pelanggaran kode etik dan sebagainya.
KY sudah punya data gitu, rekaman.
Tetapi sejauh ini memang KY sendiri katakanlah sudah melakukan pemantauan jauh-jauh sebelumnya.
Dan saya juga mendapat informasi bahwa KY juga sudah melakukan upaya untuk mendapatkan putusan itu.
Terkait dengan putusan yang telah di.
Masih sejauh untuk mendapatkan putusan?
Artinya.
Itu sudah langkah yang cukup jauh sebenarnya pak.
Enggak, artinya sampai dengan sekarang ini memang belum ada apa ya yang secara langsung melaporkan adanya dugaan pelanggaran kode etik.
Belum ada ya?
Belum ada.
KY sudah mendorong.
mendorong ky melakukan itu
Iya, sudah melakukan antisipasi.

Kalau nanti di kemudian hari ternyata.

Dugaan ada pelanggaran kode etik, karena KY kan hanya terbatas ada tidaknya pelanggaran etik yang dilakukan oleh majelis hakim.
Selama melakukan pemantauan sejak awal, kan itu inisiatif KY sendiri begitu ya.
Ada hasil yang bisa dibagi ke publik tidak, Pak, bahwa bagaimana jalannya persidangan?
Sebenarnya sampai dengan sekarang dari KY melakukan pemantauan, kita belum melakukan suatu analisa ya.
Bahkan putusannya sendiri kan kita belum mendapatkan.
Tapi saya dapat informasi memang hari ini kalau nggak salah tadi ketua bidang pengawasan sudah melakukan upaya untuk mencari putusan dari majelis hakim itu.
Nah, dari situlah mungkin nanti kita dari KY akan melakukan semacam analisa lah terhadap putusan.
Tetapi terkait kalau masalah putusan itu ada keliru tidaknya, masalah pertimbangan itu kan masalah teknis yudisial ya.
Itu teknis judisial, tidak masuk ke KY di situ.
Kewenangan KY itu.
KY tidak akan masuk ke sana.
bukan kewenangan ky itu
Namun seandainya nanti ada dugaan pelanggaran kode etik tentunya.
Itu baru ranah KY.
Putusan itu juga menjadi bahan analisa juga.
Karena bisa juga ada terjadi kekeliruan, namun kekeliruan itu tanda kutip kalau ada sesuatu memang bisa menjadi ranah dari.
Teknis judisialnya tidak masuk ke sana KY begitu.
Tetapi kalau gara gara terkait teknis judisial ada pelanggaran etik, di situlah KY akan masuk di sana ya.
Bisa menganalisa putusan maupun berita acara sidang itu kita bisa.
Tapi sejauh ini belum ya?
Bahkan tim investigasi juga belum dibentuk.
Sebenarnya bukan membentuk tim investigasi ya.
Secara sehari-hari itu sudah ada tim pengawasan.
Jadi kita itu dalam rangka mengacu kepada Perkaya nomor 2 tahun 2015 itu memang sudah ada yang.
Jadi bukan dibentuk ad hoc begitu bukan?
Tapi memang ada pekerjaannya seperti itu.
Jadi mekanisme sudah ada.
Jadi misalnya di dalam proses kita melakukan pengawasan, kalau ada pelanggaran, ada pengaduan, itu sudah ada tim.
Kita punya tim pemeriksaan pendahuluan, ada tim pemeriksaan lanjutan, gitu nanti ada sidang panel.
Itu sudah berjalan seperti biasa itu.
Kang Asep ini kan sangat berpengalaman nih menjadi hakim.
Dia guru saya Pak Jokowi ini guru saya.
Ya.
Suka begitu kalau dipuji.
Kang Asep, kalau kita melihat apa namanya sebuah persidangan, kemudian yang dikhawatirkan kan sejumlah pihak itu kan menyebut di fakta persidangan ada.
Namanya itu disebut, perannya ada, tetapi divonis tidak disebut.
Katakanlah dengan bahasa mudahnya publik yang awam hukum begitu.
Itu hilang begitu.
Ini sebenarnya konteks hal yang wajar atau tidak wajar sebenarnya?
Sebenarnya sih nggak wajar sebenarnya.
Cuma ada teori 5M.
Dari kasus ini kan.
Yang terakhir, Masya Allah.
Ini level yang mana ini?
oke satu dulu
Putusan harus dihormati.
Resjudikata perbuatan betul.
Apa pun juga itu putusan harus kita hormati.
Jadi ketika ada yang keberatan silahkan.
KPK maupun terdakwanya ngajukan banding.
Orang lain tidak boleh teriak kan itu proses hukum.
Jadi kita hormati satu.
Yang dikatakan Mas Indra barusan.
Ini kan di dakwaan dikemukakan.
Peran masing masing anggota dewan, dari eksekutif, dari korporasi.
Nah, di persidangan juga ada.
Nah, jadi kan kita menyesalkan.
Kenapa nggak ada?
Tapi kita hormati tadi yang pertama.
Nah, yang lebih mengerikan kalau cuma hilang di putusan ini nggak ada masalah.
Lebih mengerikan kalau hilang statusnya sebagai tersangka.
Yang penting kan udah statusnya tersangka kan.
sekarang status tersangka
Supaya tidak mengerikan jadi masalah tadi kan.
Kan sekarang gini.
Ini kan ada kelas istilahnya teman-teman di ICW itu kan.
Ini kan ijonisasi bagaimana dari perencanaan sampai eksekusi.
Nah, kalau lihat fakta persidangan, sekali saya sebagai pengamat, analisa.
Bahwa oknum DPR ini kan justru mainnya bukan langsung dengan eksekutif.
Memang ada bagian itu tidak signifikan.
Dia mainnya dengan korporasi.
Nah, yang diadili dalam perkara ini adalah Irman dan Sugiarto, peran eksekutif kan yang punya proyek.
Nah, proyek ini kepada yang melaksanakan korporasi.
Selama ini fakta persidangan lebih menunjukkan bagaimana korporasi bermain dengan oknum oknum anggota DPR.
Tidak hanya satu kan, beberapa anggota DPR ya.
Nah, sekarang jadi mungkin bagi saya oke lah misalkan di putusan ini hilang.
Entah apa pun alasannya, masa Allah atau masalah juga kelaknya kan.
Biarlah itu tersendiri.
Bagi saya justru yang takut mengerikan.
Bagi saya justru hilangnya.
Sebagai dia tersangka.
Itu kemungkinannya bagaimana hilang?
Ya mungkin mungkin aja nanti.
Ini kan masih ada pra peradilan, ada persidangan.
Nah, itu yang ngerikan.
Kalau ini biar berjalan, ya entah siapa tahu.
Karena ada proses banding dan lain sebagainya ya.
Karena yang diadili kan Irman sama Sugiarto.
Nah, soal hilang kan kewenangannya majelis kita hormati.
Nah, harus kita kawal sekarang.
Kan jelas di dakwaannya Meriam juga dikemukakan.
Dibahkan hari kemarin ya atau hari ini.
Andi Tarogong juga perannya lebih jelas.
Ini Senin.
Nah, jangan sampai ini kan pembelajaran ketika ICW, ketika lain.
Kemudian pemantau dari KY.
Ada peran-peran dilakukan ya.
Nggak mungkin lah anggota DPR ini nggak terima.
Kok sebagian ada yang mengembalikan uang?
Sebenarnya mengakui.
Nah, kalau kembalikan berarti nerima ya logika.
Tidak mungkin sendiri.
Hakim aja tidak main hakim sendiri kan.
Main sama temen temennya kan.
Kan selalu musyawarah mufakat kan?
Mereka ngambil di dalam paripurna kan.
Nah, ini kan nggak mungkin paripurna sendiri.
Nah, nama ini disebutkan di berbagai perkara.
Kan bagus KPK menyusun dakwaan.
Ketika dakwaannya jelas.
Bagaimana eksekutif yang punya proyek.
Jelas dan mengaku jadi JC.
Kayak Pak Irman dan Pak Sugiarto.
Nah, kemudian bagus.
Urutan berikutnya DPR yang 1 M itu.
Yang perempuan yang sering nyangkal nyangkal itu kan.
Perannya juga jelas kan.
Nah, sekarang pengusahanya.
Jadi ketika jaksa mendakwa.
Urutan ceritanya udah semakin jelas gitu.
Ketika urutan jelas ini.
Biarlah itu perkara selesai.
Nah, harus kita kawal apa?
Jangan sampai ini lepas.
Ketika alat bukti banyak.
Tapi lepasnya bukan terkait karena hilangnya di sini ya.
Bisa memaksa maksa nama beberapa anggota dewan.
Kan tidak hanya SN aja kan.
Ada beberapa yang menjabat di eksekutif.
Ada yang menjabat di tempat lain juga.
Nah, mungkin kita hormati peradilan.
Mungkin di fakta persidangan.
Tidak mempertimbangkan itu karena yang diadili terdakwa lain.
Walaupun ada unsur.
Sebenarnya bersama sama kan.
Kita harus perannya disebutin sebenarnya.
Mungkin titik beratnya.
Ya kita paham lah.
Hakim juga manusia.
Lupa catatan.
Tapi pada intinya ketika misalnya di dakwaan ada.
Di putusan harus ada ya?
Dibuktikan oleh bukti kan?
Kan ada pasal pasal.
Kalau terbukti. Buktinya kan terbukti.
Vonis bersalah.
Kita hormati kan putusan itu.
Maka sekarang harus kita kawal.
Di perkara berikutnya.
Baik di perkara M.
Maupun di Andi Narogong ya.
Itu harus ada peran.
Itu kan dimunculkan lagi nama nama anggota dewan.
Nah yang lebih penting bukan itu lagi.
Mungkin saya jangan sampai tadi masalah atau masalah itu.
Itu kita simpan di sisi sini dulu begitu ya.
Tetapi yang soal kalau misalnya statusnya sampai berganti atau hilang.
Itu mengerikan kan.
Itu jadi masalah.
Bahkan jadi masya Allah kan. Nah,
Makanya itu supaya tidak masalah masalah.
Masa KPK udah punya alat bukti banyak?
Barang bukti banyak.
Lebih dari dua loh.
Udah buka aja tuh guntur itu.
Lah kan daripada nanti lepas.
Keluar pra peradilan menang.
Ini baru pra peradilan loh.
Apalagi di pengadilannya nanti.
Nah, lebih baik masukkan aja sudah diguntur.
Potensinya masih terbuka lebar.
maka jangan sampai hilang tadi
Ini rupanya prediksi jauh lebih jauh lagi tidak membicarakan yang sekarang ini aja.
Tapi ada. Itu
Proses banding kasasi kan.
Kalau ini dikawal, jangan sampai tadi hilang.
Ini apakah seperti sebuah skenario menghilangkan nama-nama?
Karena sejak awal kasus ini muncul kan Bang Donald kan.
Disebut oleh ketua KPK mengaitkan nama-nama besar.
Ini menjadi semakin menemukan, oh benar ini sepertinya ada skenario.
Icw melihat itu juga nanti kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, dalam kasus korupsi KTP elektronik dalam terutama terkait dengan vonis.
Dengan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Yang paling menarik dicermati adalah ketika.
KPK, Bang Donald, mengajukan banding.
Tetapi alasannya bukan soal bobot vonis terhadap Irman dan Sugiharto.
Ini yang cukup menggelitik ketika kita mencoba membaca lebih jauh lagi.
Ternyata membanding soal fakta hukum yang tidak dimunculkan dalam vonis itu.
Apakah kemudian Anda membaca sebenarnya ini menjadi sebuah
Ada sebuah skenario yang sengaja dibuat.
Untuk memang menghilangkan nama nama besar.
Karena kalau dicermati kan nama-nama yang hilang itu.
Tidak hanya nama yang sering dibicarakan ya, nama
Tapi juga ada nama nama pejabat eksekutif di sana.
Di kementerian dan lain sebagainya.
Kalau saya lihat upaya hukum yang dilakukan KPK itu wajar.
Kalau kita analogikan proses penanganan kasus iktp dengan sebuah rantai kejahatan.
Vonis yang kemudian tidak menyebut sebuah nama besar.
Itu kan dianggap bagian dari memutus rantai.
Nah, banding yang dilakukan KPK ini.
Adalah bagian dari menyambungkan rantai itu kembali.
Itu analogi yang bisa kita pakai.
Satu rantai terputus.
Dan upaya menyambungkan.
Bung Indra, saya berkali-kali menyampaikan bahwa kasus iktp ini bukan pertaruhan KPK saja.
Tapi pertaruhan dunia peradilan kita.
KPK dengan upaya maksimalnya menghadapi juga perlawanan maksimal.
KPK sudah maksimal ada 6.000, tadi Kang Asep sudah sampaikan.
Ada 6.000 saksi.
Ada 6.000 alat bukti.
Ada ratusan saksi.
Bahkan Bung Indra yang menyebutkan keterlibatan seorang Setia Novanto di dalam persidangan itu.
Ada 14 saksi.
Ada 14 saksi yang menyebutkan.
Mulai dari dia, mulai dari kemudian Prof. Zudan Faruk.
Ya, dari Kemendagri juga.
Sampai dengan seorang Ganjar saja.
Ganjar pernah menyampaikan dalam keterangan.
Jadi ini membuktikan bahwa ada upaya serius.
Jadi KPK membuktikan secara serius.
Tapi juga ada perlawanan serius yang dilakukan.
Nah, kalau kita tarik lagi ke belakang.
Dan yang paling baru adalah kematian Johannes Marliem.
Kemudian Novel yang kemudian dalam kondisi hari ini disiram air keras.
Dan ada pembentukan pansus angket.
Ini kan perlawanan-perlawanan serius yang dilakukan.
Ini semua terkait menurut Anda ya?
Saya melihat ini sebagai sebuah upaya sistematis.
Ada saksi yang kemudian dibujuk.
Ada saksi yang diintervensi Miriam.
Kemarin ada rumah sekap.
Ada cerita-cerita yang kemudian juga diciptakan.
Jadi menurut saya mereka tidak bisa mengkondisikan KPK pada satu titik.
Untuk diajak berkompromi.
Maka upaya lain adalah pertaruhan di peradilan kita.
Makanya saya sebut satu bagian KPK berjuang untuk bertahan.
di dalam kasus ini terjadi pertaruhan

Peradilan kita. Seberapa imun pengadilan kita untuk tidak diajak negosiasi, seberapa imun para hakim kita untuk tidak mau menerima uang.
Seberapa imun pengadilan kita, elit-elitnya tidak mau diajak untuk berkompromi.
Misal saja diajak berkompromi, oke diamankan kasus ini, undang-undang jabatan hakim akan kita amankan juga.
kira kira seperti itu
Itu kompromi ya?
Itu contoh analogi saja, Bung Indra.
Itu bentuk-bentuk kompromi.
Jadi oke, anggaran MA kita tambah, itu bentuk-bentuk kompromi.
Tentu harus butuh pembuktian untuk mencari apa fakta di balik kompromi itu.
Nah, itu yang membuat kita sebenarnya, Kang Asep sudah sampaikan tadi.
Masya Allah kalau nanti status tersangkanya hilang begitu.
itu bentuk pertarungan dunia peradilan
Itu juga kemungkinan ke arah sana?
Ini sebenarnya warning loh bagi kita.
Warning bagi KPK, warning bagi dunia peradilan kita.
Ada fase di mana rantai terputus.
Ada fase di mana saksi-saksi meninggal.
Ada fase di mana kemudian saksi yang lain punya potensi juga takut.
Menghadapi kondisi-kondisi seperti ini.
Menjadi khawatir ya.
Yang masih hidup misalnya, yang juga sangat penting.
Jadi ini warning bagi KPK untuk bekerja mengamankan konteks kasusnya.
Tapi di sisi yang lain warning bagi seluruh pihak juga.
Kami publik tentu harus lebih ketat untuk mengawal dunia persidangan kita.
Dan Komisi Yudisial tentu juga harus semakin kuat.
Ini juga warning.
Sekali lagi, pertaruhan Bung Indra.
Bukan hanya pertaruhan bagi KPK.
Tapi pertaruhan dunia peradilan kita.
Kalau satu lini tidak bisa diamankan.
Tidak bisa diatur.
Maka sisi yang lain yang coba kemudian di approach untuk itu.
dan ini datang dari berbagai sisi ya
Betul, saya membaca ada upaya mulai untuk meng-approach itu.
Contoh kemarin tiba-tiba saja Setia Novanto menjadi penguji S3.
Yang kemudian berbicara soal RUU jabatan hakim.
Akuntan tiba-tiba ikut menjadi penguji eksternal.
Di situ ada Hatta Ali.
Approach apa tadi maksudnya?
Ada approach upaya mendekati.
Dan di situ karena pengujian
Jabatan hakim itu ada kepentingannya dengan.
Jadi Bang Indra, kalau ada yang mengikuti kemarin Mas Indra.
Ada pengujian siapa namanya Pak Asep?
Dari Mahkamah Agung.
Dari Mahkamah Agung.
Lebih dari satu. Ujian dari
Ujian terbuka doktor.
Ada penguji eksternal Pak.
Pengujinya ada Pak Hatta Ali di situ.
Kemudian Setia Novanto wakil Kapolri.
Juga hadir sebagai penguji eksternal.
Ini kan nggak nyambung sebenarnya.
Setia Novanto ketua DPR bicara soal jabatan hakim.
Backgroundnya, bukan kompetensinya.
Kompetensi keilmuan, bukan juga seorang doktor.
Tiba-tiba datang ada juga ketua Mahkamah Agung di situ.
Kami membaca bahwa.
Ini bukan sesuatu yang berdiri sendiri.
Tapi ada variabel-variabelnya yang harus kita kejar.

Juga untuk mengejar itu.
Apakah ada misi misi tertentu, ada hal hal tertentu.
Bisa inisiatif nggak KY sih sebenarnya kalau.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa ini adalah.
Pertaruhan bagi dunia peradilan kita.
Apa yang bisa dilakukan Kayes lebih?
Lebih agresif mungkin atau lebih inisiatif.
Tentu saja tanpa melanggar undang-undang begitu ya.
Yang dilakukan oleh KI selama ini kan.
Kebanyakan memonitor pada tahapan beracara.
Apakah kode etik dan perilaku hakim?
Dilaksanakan secara benar.
Setiap tahapan-tahapan dari situ.
Tapi yang sulit dijangkau oleh KY.
Dan memang terbatas untuk itu adalah.
Permainan itu kan bukan di ruang sidang.
Permainan itu terjadi di luar luar ruang sidang.
Bagaimana pengacara bertemu dengan hakim tertentu.
Bagaimana kemudian pimpinan-pimpinan lembaga.
Nah, ini kan ada.
Kayaknya tidak bisa masuk ke sana kan?
Walaupun itu melibatkan hakim dalam kasus.
Kalau di wilayah kode etik ya.
Tapi kalau sudah masuk kepada deal perjanjian korupsi.
Ini kan kelompok yang bukan kemarin sore.
kalau bertambah gini
Kita pernah pengalaman walaupun memang kayaknya juga jadi korban.
Jadi kan pernah pengalaman masa lalu itu.
KPK harus belajar.
Karena menyangkut terdakwanya orang besar.
Jabatannya tingginya besar.
Dan dua kali kalah loh.
Yang secara hukum orang bisa membaca.
Nah, di situ kan KY terlibat.
Walaupun kaya sebelum Pak Joko kan.
Jadi tersangka kan?
Suparman dan siapa?
Nah, kita kan kasus dengan.
Tadi yang kita khawatirkan di pra peradilan.
Pra peradilan lama kemudian KY turun.
Ya kena kan?
KPK juga kena sama sama tersangka.
Tapi saya kira KPK harus belajar dari ini.
Jangan sampai ini terulang.
Ky juga harus turun.
KPK harus belajar.
Jangan sampai tadi hilang.
Hilang status tadi.
Tapi sekarang betul.
menurut kata masa indra
Kayaknya harus turun.
Walaupun ini di bidang teknis.
Tapi resikonya besar.
Jangan sampai proses hukum ini yang menyangkut orang besar.
Korupsi sangat besar lagi.
Kita harus belajar dari dua kasus itu kan.
Nah, dua kasus itu.
Walaupun sekali lagi dengan resiko.
KPK nya juga jadi tersangka.
Ky juga jadi tersangka.
Tapi pembelajaran berharga bagi sejarah hukum.
Ini hukum harus tegak.
Cukup layak kalau memang ini.
Kaitannya dengan pertaruhan bagi dunia peradilan ya.
Apa yang katakan tadi?
Ada ujian di Surabaya.
Kampungnya Mas Indra.
Itu kan yang diuji mantan adik ketua pimpinan Mahkamah Agung. Ya.
Yang diajarkan tidak memenuhi persyaratan.
Di luar kompetensi.
Nah, ini kan yang sedang pertuhan di situ.
Nah itu kan ada etika yang lebih di situ.
Walaupun dunia akademis.
Tapi berkaitan dengan hukum.
Nah, saya kira kita belajar dari kasus pra peradilan itu.
Yang menyangkut orang besar.
Jangan sampai ini terulang.
Kalau lihat cuaca, ramalan cuaca.
Yang dijadikan tersangka.
Menurunkan pengacara kelas berat.
Dia suka sebutkan.
Ada nggak pengacara besarnya turun?
Apa yang terjadi?
Ini kan tenang-tenang.
Karena mau mainnya bukan di peradilan ya mereka.
Lawanannya.
Peradilan sih gampang.
Tapi di belakang.
Yang harusnya dilihat oleh KY tadi.
Nah, emang bukan teknis.
Tapi di belakang ya kaitan dengan teknis.
Harus belajar dari dua perkara besar itu.
Terutama satu perkara besar itu kan.
Yang pernah orang siapa tahu dalam perkara itu jelas.
itu kan harus diperhatikan
Kalau ini nggak diperhatikan.
Diikuti oleh KY di belakang tadi itu.
Saya pikir jangan sampai terulang.
Tadi saya kata tadi yang masa Allah sama menghilang.
Kalau mendengar penjelasan seperti ini.
Menurut saya sejauh ini sudah sangat mengerikan.
Kalau memang ada skenario begitu.
Oke, nanti kita lanjutkan lagi ya, kita tahan dulu.
Kita lihat nanti bagaimana KY mau nggak turun.
Walaupun dengan resiko yang cukup tinggi tadi, Pak.
Kita akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Kalau tadi disebutkan bahwa kasus korupsi KTP elektronik ini.
Bukan hanya pertaruhan bagi KPK.
Tapi pertaruhan bagi dunia peradilan.
Maka ada semacam apa Pak ya?
Tanggung jawab moral bagi KY.
Tidak hanya kemudian berjalan secara normatif yang ada selama atau business as usual.
Kalau sering kali.
Diucapkan berbagai orang.
Tapi kayaknya bagaimana melihat ini dengan kondisi yang ada seperti itu?
Kalau memang ada skenario seperti yang tadi sempat digambarkan dan lain sebagainya begitu.
Menurut anda bagaimana? KY harusnya seperti apa?
Pintu masuknya akan dari mana?
Ya, gini sebenarnya perlu saya sampaikan informasi bahwa.
Sebenarnya terkait dengan masalah pengaduan dan sebagainya.
Selama ini kan persepsi masyarakat bahwa KY itu hanya menunggu ya.
Menunggu pengaduan dari masyarakat.
Tetapi kan sudah disampaikan oleh juru bicara dari KY, Pak Farid, bahwa.
Pemantauan atau pengawasan itu selain yang
Sifatnya terbuka, KY juga sudah ada tim investigasi yang sifatnya tertutup.
Jadi ada juga beberapa laporan yang memang itu hasil dari Komisi Yudisial gitu.
Jadi tidak hanya kita menunggu, tapi sekarang juga sudah kita melakukan.
Terkait kasus ini sudah ada memang ada yang investigasi tertutup.
ya memang ada
Sudah saya sampaikan bahwa artinya kita bukan apa ya, sudah berjalan.
Seperti biasa sudah ada dan ada tim yang sifatnya tertutup sudah memantau gitu.
Hasilnya, Pak, hasilnya?
Itu yang saya sampaikan tadi, artinya sampai dengan sekarang itu kita belum ada.
Semacam analisa ataupun juga mengambil putusan bahwa ada tidaknya pelanggaran.
Jadi sampai dengan sekarang ini masih belum.
Kita masih mengumpulkan data-data ada tidaknya pelanggar kode etik.
Artinya kita berharap kepada masyarakat juga kalau memang ada indikasi.
Ada dugaan, ada data pendukung, bisa secepatnya menginformasikan dan melaporkan.
Analisa itu belum dilakukan alasannya kenapa, Pak?
Ya karena kan ini kan baru diputus beberapa hari kemarin.
Kemudian juga yang secara langsung ada tanda kutip indikasi dugaan pelanggaran kode etik juga ini belum ya.
Kita belum adanya ke arah sana gitu.
Artinya nanti kalau misalnya KY sendiri ada temuan atau dari masyarakat ada laporan, tentunya akan lebih cepat kita proses kan.
Tahapan-tahapan seperti itu.
Selain itu sebenarnya terkait dengan masalah putusan tadi dibicarakan bahwa walaupun itu murni.

Artinya KY tidak masuk di ranah situ.
Tapi sebenarnya ada uji materi, yaitu ada peraturan bersama tentang kode etik itu kan pernah diuji materi ke Mahkamah Agung.
Artinya sebenarnya ada putusan nomor 36 tahun 2011 kalau nggak salah tentang kode etik dan perilaku hakim.
Sebenarnya KY pun bisa masuk ke ranah teknis ya.
Oh bisa Pak ya?
Sepanjang, ini tanda kutip sepanjang.
Ada indikasi dugaan bahwa putusan itu ada kesengajaan sehingga menjadi Ya, jadi pelanggaran etik. Terjadi pelanggaran etik.
Itu sebenarnya bisa. Itu ada.
Jadi nggak terpisah-terpisah banget begitu antara teknis dan juga etik.
Tapi Pak, kalau memang gara-gara teknis ini kemudian membuat pelanggaran etik, maka bisa masuk sampai ke sana. ada sesuatu
Bahasa kasarnya putusannya Bu Anjir gitu. Ya.
Artinya mutus begitu karena ada sesuatu, mungkin menerima sesuatu dan sebagainya, itu memang bisa.
Tadi memang dikatakan Pak Asep memang sulit.
Artinya kalau di luar persidangan itu ada sesuatu, memang itu tentunya masyarakat yang tahu ada informasi apa itu segera bisa melapor ke KY.
Artinya lapor itu sekarang kita juga perlu mengedukasi masyarakat.
Banyak laporan-laporan ke KY itu nggak bisa ditindaklanjuti.
Paling banyak laporannya hakim selingkuh ya Pak ya?
Itu memang banyak.
Artinya kurang di apa ya, disertai dengan data dukung yang lengkap.
Bahkan yang bukan kewenangan KY sekarang banyak dilaporkan juga.
Terkait misalnya polisi, jaksa, panitera.
Itu kan bukan, tapi kalau misalnya itu dugaannya kuat, KY tetap menindaklanjuti.
Misalnya kalau terkait dengan panitera itu pasti rekomendasi kita ke Bawas Mahkamah.
Oke, Pak, kalau terkait dengan vonis IKTP Irman dan Sugiharto ini, kira-kira KY akan paling tidak begini.
Sudah ada tim investigasi yang memang pekerjaannya seperti itu, bahkan investigasi tertutup.
Tidak hanya menunggu laporan.
Kan ujungnya ditanya hasilnya kapan, Pak?
Itu bagaimana Pak? Mekanismenya seperti apa sih?
Sehingga bisa ketahuan ujungnya.
Kalau mekanismenya kan gini, itu kan ada aturan Perkaya nomor 2 tahun 2015 tentang laporan penanganan masyarakat itu ya.
Artinya bisa aja misalnya KY ada temuan, ada indikasi dugaan pelanggaran etik gitu ya.
Artinya ini kan sudah masuk ke tim pemeriksaan pendahuluan.
Kalau sudah memenuhi syarat, ada data dukung.
Kan langsung diregister. Nah, kalau udah diregister di situ.
kan langsung dikirim ke tim pemeriksaan pendahuluan
kalau sudah memenuhi syarat ada data dukung
nah kalau sudah diregister di situ langsung tim pemeriksaan pendahuluan itu memeriksa

Nah, kalau unsurnya itu memang bisa ditindaklanjuti, artinya dugaan kuat ada pelanggar kode etik.
Ini langsung diserahkan ke tim pemeriksaan lanjutan.
Kita punya tim 5 itu.
Nah, ini bisa kita serahkan ke tim pemeriksaan lanjutan.
Nah, itu yang mulai nanti melakukan ya misalnya pemanggilan saksi yang terkait.
Termasuk hakim pun bisa dipanggil dan diperiksa oleh tim.
Itu ada tenaga ahli, ada tim pemeriksa.
Tetapi kalau yang kaitannya dengan terlapor itu hakim, itu biasanya yang memeriksa harus komisioner.
Kalau tidak dilanjutkan itu kira kira maksudnya apakah itu juga disampaikan ke publik atau bagaimana?
Iya, semua laporan itu pasti kita sampaikan ke publik.
Baik itu yang memenuhi syarat pelanggaran kode etik, kemudian kita rekomendasi sanksi ke Mahkamah Agung.
Itu pasti nanti ada.
Yang kita sampaikan secara surat baik kepada terlapor maupun kepada pelapor gitu, ada suratnya.
Nah, cuma selama ini kan banyak yang laporan itu.
Coba bayangkan aja tahun 2015 itu ada sekitar 3.242 laporan yang masuk.
Itu baik yang secara langsung maupun tembusan ke KY.
Tetapi kebanyakan itu juga.
Itu tadi masalah kewenangan yang bukan kewenangan.
Yang kedua itu juga masalah teknis.
Misalnya terkait dengan putusan.
Katakanlah yang masalah pidana gitu.
Putusan bebas itu juga dilaporkan.
Misalnya putusan bersyarat.
Itu yang kita masih perlu mengedukasi masyarakat agar tahu gimana sih yang bisa dilaporkan.
Kasus iktp ini secara resmi belum ada?
Ya, secara resmi belum ada.
Dan KY saya pikir sudah mempunyai langkah langkah yang bagus.
Yang pertama kan sudah langsung tanpa diminta sudah melakukan pemantauan.
Dan ini saya sudah.
Pemantauan ini kemudian ditunggu hasilnya sebenarnya, Pak.
Ya, ya itulah yang masih.
Itu kan masih hanya rekaman dan sebagainya.
Dan ini putusan kan juga masih dalam proses kita meminta.
Masih diminta ya?
Lama nggak sih minta putusan itu, Pak? Iya.
Saya tanya tadi kepala bidang pengawasan sudah diminta.
Tapi yang jelas informasinya memang baru proses diminta itu.
Tentang apakah sudah di tangan kaya belum.
Saya sampai berangkat tadi belum dapat informasi.
Tapi sudah diupayakan untuk diminta.
Sekarang saya akan kembali begini.
Kalau tadi kan sempat digambarkan ada skenario.
Kemudian menarik juga nih kemudian kalau peristiwanya kan berdekatan ya.
Saksi kunci yang ada di Amerika dalam kasus ini tewas.
Kemudian ada beberapa nama yang diduga memiliki peran sangat penting menerima aliran dana juga hilang dalam vonis Irman dan Sugiharto.
Dengan kondisi skenario ini, apakah menurut Anda, Kang Asep,
Ini akan menjadi berat upaya mengungkap tuntas kasus ini.
Gini, bagi KPK sebenarnya nggak berat, tinggal keberanian.
Dalam arti gini, ini kan berisik.
Katakan berisik tadi apa ada pansus, berisik saksi-saksi yang dulu muncul, berisik rumah sekap, berisik orang mati.
Seolah kan isunya dilarikan ke sana.
Padahal sekarang bukan masalah kunci, pintunya udah dibongkar oleh KPK.
Lo gebrak gitu kan.
Digebrak kan nampak orangnya kelihatan tuyul-tuyul itu kan.
Jadi nggak perlu saksi kunci lagi.
tidak usah tidak ada kunci istilahnya juga
Nggak ada, kuncinya sudah dipegang oleh KPK.
Cuma sekarang kan aneh.
Loh, mereka nggak pernah jadi saksi di perkaranya Irman maupun siapa? Sugiarto.
Orang saksi kunci.
Maka saya bilang di media saksi kunci, kunci apa? Kunci Inggris.
Jadi bukan saksi kunci sebenarnya ya?
Hukum tidak mengenal saksi.
Saksi ya saksi, dia lihat, dia dengar, dia alami.
Titik aja. Saksi nggak ada.
Atau nggak salah juga, bukan saksi ahli juga.
Saksi ya saksi.
Si J itu betul, misalkan prinsipnya hukum itu ya.
Minimum dua alat bukti.
Kalau saksi banyak bagus.
Tapi dengan hilangnya tadi saksi ini atau juga saksi malah yang dulu diungkap.
tidak ada efek sebenarnya
Nggak ada, nggak ngaruh kata anak gaul sekarang.
Nah, sekarang tinggal KPK saya bilang kan, daripada berisik di luar ini banyak manuver-manuver.
Ya, sifatnya politik, sifatnya tadi skenario skenario.
Mengalihkan ya ini ya.
Nah, kan udah terang benerang, alat bukti banyak, barang bukti banyak.
Sudah ada. Yang penting itu pemegang proyek jadi terpidana.
Dan dia udah di JJC kan.
Maka saya bilang sudahlah, tolonglah KPK. Saya ini kan rakyat biasa.
Ya udah sakit kalau kasus KTP.
Udah tangkapin aja, masukin aja ke sel.
Supaya nggak berisik, biar berisikin di tahanan.
Nah, direkam lagi kan.
Nanti biar aja bikin lagi tuh pansus.
Tidak disekap lagi kan.
Jadi artinya apa?
Orang orang yang disebut baik yang sudah statusnya tersangka.
Hak subjektif loh untuk, nah beliau ini hakim.
Tetapkan sebagai tersangka, bisa kan?
Hak subjektif mau ditahan.
Hak subjektif penyidik ya.
Iya, itu udah ada bonus.
Rata lebih dari dua loh.
110 berapa?
Nama yang disebut dalam dakwaan.
Atau sekarang muncul muncul dalam berkali kali ya.
Apalagi dalam putusan Irman.
Tetapkan tersangka loh.
Yang pertama kan baru lima orang.
Itu kan berapa nama anggota dewan, oknum dewan.
Saya berharap di pemerintah ini kan.
Tidak hanya sampai dirjen.
Ya, ada jabatan sama.
Bisa juga ke atas.
Di DPR pun sama.
Jangan konsentrasi tuh.
Karena ini kan ada orang.
Maaf ya saya katakan ini perkara besar.
Mungkin juga menyangkut orang besar.
Bukan badannya yang besar kan?
Nah, ini harus dibuka.
Jadi kalau cuma konsentrasi diarahkan ke SN.
Menurut saya sih ada peran peran lain.
Yang harus dibuka oleh KPK.
Makanya sebenarnya sebelum peran besar.
Dan orang orang besar dapat.
Nah, yang disebut dalam dakwaan.
Yang sudah status tersangka.
Sudah masukkan ke Guntur.
Kosong kok Guntur.
Supaya nggak berisik di Guntur.
Jadi ini masalahnya keberanian KPK ini.
Kalau menurut Anda?
Ada kurang lagi tadi.
Dan mulut besar.
Itu ada juga yang.
Jangan sampai kemudian salah.
Karena saksi kuncinya sudah nggak ada.
ya emang siapa nih
Itu salah.
Tadi miring gitu.
Jadi kalau kita mendengar.
Dan membaca beberapa media.
Apa yang dimiliki oleh JM.
Itu kan berupa.
Rekaman 500 GB.
Itu akan menjadi bukti yang telak.
Nah, kalau itu belum di tangan KPK.
Tentu akan membuat KPK bekerja.
Tapi kalau itu di tangan KPK.
Misalkan saja ada percakapan.
Ada percakapan bersama Setia Novanto.
Tentu itu akan lebih memudahkan mereka.
Untuk membuktikan bahwa.
Untuk melakukan kejahatan.
Jadi menurut saya.
KPK tentu bergerak.
Menggunakan banyak bukti.
Walaupun seorang Andi Narogong menyebut.
Bahwa dia tidak kenal Setia Novanto.
Dia tidak terlibat bersama Setia Novanto.
Tapi ada saksi-saksi yang lain.
Ada 14 tadi sudah disampaikan.
Yang memang menunjukkan ke arah.
Setya Novanto sejak awal.
Punya intensi untuk terlibat.
Mulai dari tahapan anggaran.
Bertemu di hotel.
Itu kan menunjukkan bahwa.
Ini perbuatan berlanjut.
Yang tidak bisa dipisahkan.
Dan ingat Bung Indra.
Hakim menerima kerugian negara 2,5.
Kalau kerugian negara 2,5.
Triliun rupiah.
Itu tentu tidak mungkin.
Oleh hanya segelintir orang saja.
Dan di ujung.
Hakim juga menyebut.
Ini adalah perbuatan bersama-sama.
Tinggal KPK saja.
Lebih membuat lebih detail.
Berkaitan dengan Irman.
Yang melakukan perbuatan-perbuatan.
Ini menurut saya.
Sebelum lupa diingetin.
Jadi kalaupun orang itu meninggal.
Tepatnya pasal 5.
Merupakan peluasan alat bukti.
KPK punya kewenangan.
Tipikor itu.
Alat bukti elektronik adalah.
Perluasan alat bukti.
Jadi bisa digital forensik.
Jadi rekaman CGM dengan.
Yang ngerekam orang-orang itu.
Kan pasti kan terekam.
Entah apa pun mereknya kan.
Itu akan terbuka.
Karena itu alat bukti.
Bagi orang tadi.
Atau hilang dibunuh.

Rekaman juga.
Katakan Donalda 500.
Itu kan ada.
Ini masa sebut.
Dengan Tempo kan.
Entah harian Tempo.
Udah pernah ngomong juga tempo di sini.
Kemudian juga Kompas.
Itu kan ada.
Kalau diminta oleh KPK.
Dibuka digital forensik.
Jadi kalaupun orang itu dimatikan.
Atau apa pun arahannya.
Tapi dia meninggalkan alat bukti elektronik. Itu dokumen elektronik alat bukti loh.
Informasi elektronik dibuka.
Tapi mungkin catatan penting juga.
Kalau memang sudah ada yang tersangka.
Hak kewenangan penyidik.
Secara subjektif begitu ya.
Kan banyak kejadian.
Kan banyak sekarang.
Apalagi yang sebelum periode sekarang.
Itu dia tetapkan tersangka.
Dia tetapkan tersangka.
sampai sekarang tidak ditahan
Perkaranya nggak jelas. Jangan sampai dia menunggalkan nama-nama tersangka.
Ini mumpung mungkin kita kita ini terutama ICW dan kawan-kawan kami ini.
Masih ingat perkaranya.
Ntar lupa lagi kita juga.
namanya lupa terumur kan
namapun pasti inget

kan hanya perang didang tadi kan
Sampai 500 GB. Azas peradilan.

Biar ringan. Jadi kita tetapkan sebagai tersangka, disebut namanya dakwaan.
Disebutkan dalam putusan, tahanlah.
Ditahan itu juga banyak membantu, Mas.
Di dalam fakta persidangan disebutkan bahwa dia dipengaruhi.
Supaya tidak menyebut.
Itu kan bagian dari upaya untuk mempengaruhi saksi.
Kalau seorang tersangka ditahan.
Itu akan menjadi lebih terhambat.
Ini kritik bagi KPK juga.
Ini kritik bagi KPK ini berarti ya. Ini.
Ini dorongan kita bagi KPK.
Termasuk juga kami dari ICW.
Sudah pernah melaporkan dugaan obstruction of justice.
Di dalam kasus ini.
Bukti rekaman Miriam sudah dibuka.
Di pengadilan tipikor.
Dan didengar siapa siapa saja.
Menurut keterangan Miriam.
Bukan menurut Novel sekali lagi.
Menurut keterangan Miriam bahwa dia dipengaruhi oleh sejumlah nama.
Ada Bambang Susatyo di situ.
Orang ini kalau fakta itu terbukti dalam persidangan.
Harusnya dijerat dengan pasal-pasal menghalang-halangi.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Semoga memang ini bukan jalan yang mempersulit pengungkapan.
Jangan sulit, jangan menghilang.
Jangan sampai.
Terima kasih, Kang Asep.
Terima kasih Bang Donald.
Dan juga Pak Joko telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah di Prime News.